Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini.
Selasa 12 Maret 2024 bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV.
Yuk kita simak berita selengkapnya.
Untuk berita yang pertama, sahabat Kompas TV, ada Capres Prabowo Subianto.
Yang mendapat ucapan selamat dari Raja Yordania Abdullah II.
Usai unggul di perolehan suara sementara Pilpres 2024.
Ucapan selamat tersebut disampaikan oleh Abdullah II melalui sambungan telepon ke Prabowo Subianto.
Raja Abdullah II mengucapkan kegembiraan dan kebanggaan kepada Prabowo.
Prabowo juga berjanji akan menghubungi Raja Abdullah II dalam beberapa pekan ke depan untuk berbincang kembali.
Sesuai dengan data yang dimilikinya. Meski begitu, Ganjar mengaku saat ini dirinya dan Mahfud MD bersama TPN.
Dan untuk berita yang terakhir, ada Menteri PUPR Basuki Hadimuljono
Yang menyoroti soal dugaan penebangan pohon liar terkait bencana banjir dan tanah longsor di Sumatera Barat.
Oleh Basuki saat mengunjungi beberapa titik kawasan yang terdampak banjir bandang dan tanah longsor di Sumatera Barat.
Menteri Basuki menargetkan penanganan bencana akan selesai dalam waktu 2 minggu.
Masih hijau semua. Ya, kalau sebetulnya kalau sebelum ada banjir, airnya juga bening. Saya lihat di bendung Sawalawe yang saya akan kita lihat juga airnya waktu itu bening.
Pasti catchmentnya masih baik. Ini kalau ada galodo ini kan kayak galodo.
Mungkin ada illegal logging di atas.
Atau karena curah hujan yang ekstrim.
Nah, sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay.
Dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.